Kepanikan sempat terekam kamera video amatir ketika asap tebal menyelimuti kapal KM Gunsa 8 di perairan Selat Bangka Senin sore.
Mesin kapal feri itu tiba-tiba terbakar setelah berlayar kurang lebih 2 jam dari Pelabuhan Tanjung Kalian Muntok, Kabupaten Bangka Barat, menuju Pelabuhan Tanjung Api-Api, Sumatera Selatan.
Sebelum api membesar, seluruh penumpang dan ABK segera pindah ke bagian atas kapal atau dek.
Usai mendapat laporan, tim SAR gabungan segera meneruskan informasi ke setiap kapal yang melintas di perairan Selat Bangka untuk memberikan pertolongan.
Sebanyak 109 penumpang serta 19 ABK akhirnya bisa diselamatkan dan dievakuasi menggunakan kapal KM Mutis ke Pelabuhan Tanjung Kalian Muntok.
Para penumpang ditempatkan di penginapan tak jauh dari Pelabuhan Tanjung Kalian.
Selasa pagi, para penumpang kembali berlayar ke Palembang, Sumatera Selatan menggunakan kapal KMP Manumbing Raya.
Sementara untuk kapal yang terbakar sudah bisa dipadamkan dan akan ditarik ke pelabuhan Tanjung Api-Api menggunakan tugboat.